Berbagai kejadian mengenaskan di rumah tangga dan lingkungan sekitar terjadi dalam beberapa pekan terakhir.
Di antaranya pembunuhan di apartemen di mana pelakunya terekam kamera pengawas mengangkut jenazah korban dengan troli dan menaiki lift.
Kemudian yang baru saja terjadi, informasi Anda saksikan tadi, pembunuhan terhadap anak dan penganiayaan terhadap istri yang dilakukan oleh suaminya sendiri di Depok, Jawa Barat.
Mengapa kemudian aksi ataupun tindak kekerasan rentan muncul di lingkungan sendiri dan internal keluarga dengan pelaku adalah orang-orang terdekat korban?
Kita akan membahasnya dengan psikolog klinis Cassandra Putranto. Mbak Cassandra, selamat malam.
Mbak Cassandra, kita melihat bagaimana kemudian sejumlah kasus yang terjadi dalam 1-2 pekan ini.
Untuk menjawab pertanyaan publik, kok bisa ya jika kemudian ada kasus kekerasan,
Korban kemudian sampai harus kehilangan nyawa dan pelaku adalah orang internal, orang terdekat korban.
Apa yang kemudian faktor yang melatar belakangi hal ini bisa terjadi, Mbak Cassandra?
Pada dasarnya ketika ada korban tewas dan kebetulan itu juga adalah anggota keluarga.
Baik dari ayah terhadap anak, ayah terhadap istri, atau istri.
Terhadap suami atau suami terhadap istri dan sebaliknya dari anak terhadap ayah dan ibunya.
Itu tentu hampir sama dengan kasus-kasus yang penyebab tewas orang lain.
Artinya ada sebuah motif yang umumnya terkait dengan masalah internal dan masalah eksternal.
Yang dalam internal tentu dari sisi kondisi profil psikologisnya sendiri.
Nah, dalam hal ini tentu harus ada pemeriksaan psikologis lengkap untuk mengetahui kondisi psikologis.
Apa saja yang memang menjadi faktor-faktor yang menyebabkan faktor internal tadi.
Lalu kemudian faktor eksternal tadi yang mungkin menjadi motif tambahan itu misalnya.
Ada faktor ekonomi, ada faktor dendam, ada faktor mungkin kecemasan, kekhawatiran.
Mungkin karena ada situasi-situasi yang menekan dan lain sebagainya.
Nah, yang jelas pada saat kejadian tentu ada semacam ledakan emosi yang tidak dipikirkan.
Panjang dan pada saat itu sehingga terjadilah kejadian yang tidak diinginkan.
Nah, tentu saja dibedakan antara kasus-kasus yang terjadi pembunuhan spontan maupun yang berencana.
Oke, berbicara mengenai spontan terlebih dahulu.
Karena beberapa kasus ini masyarakat melihat kok bisa ya sosok A dianggap selama ini secara emosi.
Bukanlah orang yang emosional begitu.
Kemudian melakukan hal-hal yang berkaitan dengan tindak kekerasan.
Apa yang kemudian memicu seseorang sehingga kemudian secara spontan?
Selain tadi memang ada faktor-faktor yang Anda sampaikan tadi.
Ya, sekali lagi bahwa sebuah situasi sangat kompleks.
Dan itu alasannya mengapa harus ada pemeriksaan psikologi.
Tidak hanya psikologi klinis tentu saja.
Tapi yang paling penting adalah psikologi forensik.
Karena untuk menggali motif, untuk mengetahui unsur-unsur.
seperti apa yang ri hillary bisa katakan
hari ini saya makan joget jaya
Tampaknya ada gangguan komunikasi dengan Cassandra Putranto, psikolog klinis.
Kita akan coba nanti untuk menghubungi.
Kembali Cassandra untuk membahas.
Apa yang terjadi dalam 1-2 pekan belakangan ini, bahkan untuk menjawab pertanyaan publik, bagaimana kemudian kasus-kasus kekerasan terjadi di internal rumah tangga dan pelakunya adalah orang-orang terdekat korban.
Kita nanti akan coba kembali menghubungi Cassandra Putranto. Dan kita beralih ke informasi lainnya, Presiden Jokowi akan mengevaluasi kinerja para pembantunya yang akan maju dalam bursa Capres dan Cawapres.
2024. Ia bahkan menegaskan tugas menteri harus diutamakan. Informasinya akan hadir usai jeda.
Terima kasih Anda masih bersama kami. Kita lanjutkan kembali sudah bergabung bersama saya psikolog klinis Cassandra Putranto.
Mari kita lanjutkan, tadi sempat terputus gitu ya, ada gangguan komunikasi sedikit.
Berbicara mengenai aksi kekerasan yang marak terjadi, apakah kemudian kita masyarakat awam bisa mendeteksi lebih awal potensi-potensi orang yang kemudian kemungkinan akan melakukan tindak kekerasan, atau memang karena ini secara spontan saja sehingga deteksi dini tidak mungkin dilakukan?
Baik, sekali lagi profil.
Psikologis ini menjadi sangat khas karena kan melibatkan juga ada aspek intelijensi, aspek emosional, aspek situasi yang mungkin menekan.
Ada orang-orang tertentu yang mungkin bisa menyikapi sebuah masalah dengan tenang, ada yang emosional, atau mungkin ada yang dipengaruhi oleh sesuatu.
Apakah itu zat, apakah itu juga ada gangguan-gangguan psikologis tertentu, apakah juga ada kecemasan, ketakutan, dan lain sebagainya.
Lalu kembali lagi adalah ketika seseorang bisa sampai mengabaikan mungkin pemikiran-pemikiran yang seharusnya dia lindungi, lalu kemudian juga yang seharusnya dia bisa mengendalikan diri.
Nah, itu yang justru harus dibuktikan atau dicari di dalam sebuah pemeriksaan psikologis.
Nah, baru bisa dijelaskan mulai dari motifnya, lalu seberapa jauh seseorang itu memang tidak bisa mengendalikan.
Lalu apa yang menjadi faktor penyebab dan juga menjadi faktor pemicu.
Bagaimana dengan pengalaman masa lalu? Seberapa besar pengalaman masa lalu ini kemudian mempengaruhi tingkat emosi dan perilaku seseorang?
Yang jelas, apa pun yang ada pada diri seseorang tentu merupakan sebuah gabungan atau mekanisme kombinasi dari berbagai hal.
Mulai dari awalnya dari faktor genetik.
Memang dari sisi keluarga.
Lalu kemudian faktor belajar.
Lalu bagaimana pengalaman itu membentuk karakter seseorang.
Jadi bagaimana seseorang kemudian bisa menyikapi sebuah masalah, mengambil keputusan dan mungkin menyelesaikannya.
Atau mungkin juga adanya ketakutan dan harapan-harapan terhadap masa depan yang ikut mempengaruhi situasi-situasi yang kemudian menimbulkan keputusan yang diambil dalam.
Sekali lagi bahwa situasi-situasi inilah yang tentu harus diperiksa.
Seberapa jauh pengalaman masa lalu menentukan, pasti akan sangat berpengaruh.
Tapi tentu saja merupakan bagian dari tadi yang saya sebut.
Mulai dari faktor genetik, faktor belajar, lalu kemudian pengalaman masa lalu, pola asuh, lalu kemudian juga tekanan masa kini.
Tekanan di situasi saat ini.
Oke, saya tertarik dengan faktor genetik.
Apakah bisa kemudian kita melihat persentasinya?
Seberapa besar ini kemudian berpengaruh?
Pada setiap orang tidak akan sama.
Jadi sekali lagi ada orang-orang tertentu yang memang punya karakter yang memang ada diturunkan.
Mungkin misalnya menjadi tidak sabar, menjadi mudah temperamental, atau mungkin tidak bisa berpikir panjang dan lain sebagainya.
Tetapi dengan proses tumbuh kembang dan proses belajar, lalu bagaimana menyikapi situasi-situasi kehidupan.
Seharusnya tentu ada proses untuk menjadi lebih baik.
Tetapi sekali lagi adalah bagaimana seseorang itu bisa menjalani kehidupannya mulai dari lahir, tumbuh besar.
Menjalani proses-prosesnya untuk bisa mengendalikan.
Dan yang terutama adalah tentu kecerdasan intelektual, kecerdasan emosional, dan kecerdasan sosial.
Jadi ketika seseorang berada di dalam situasi-situasi yang penuh tekanan, tentu harus bisa mengambil keputusan yang tepat.
Yang bisa menghindarkan diri seseorang dari hal-hal yang semacam ini.
Oke, baik. Terakhir Mbak Cassandra, jika kemudian terjadi tindakan kekerasan di lingkungan internal ataupun keluarga,
Penanganan seperti apa yang kemudian harus dilakukan terhadap korban yang pertama, kemudian terhadap pelaku di luar sanksi pidana?

jadi ketika kita bisa mengambil keputusan yang tepat yang terakhir yang paling penting tentu adalah pencegahan
Yang jelas sebenarnya yang paling penting tentu adalah pencegahan.

Kita bisa mendeteksi orang sekitar kita berada pada situasi yang tidak nyaman, kemudian juga mungkin tertekan.
Lalu kemudian juga punya karakter-karakter psikologis yang bisa dicurigai mungkin akan menjadi permasalahan.
Karena situasi yang menekan ini pasti akan menimbulkan kondisi yang tidak menyenangkan.
Nah, ketika ada konflik dalam rumah tangga, nah selayaknya setiap orang bisa mendeteksi itu dan bisa menyelesaikan.

jadi pencegahan harus menjadi sebuah keuntungan
Jadi pencegahan harus menjadi sebuah
jadi pencegahan harus menjadi sebuah prioritas yang paling utama
Terutama bagi orang-orang terdekat, sebagai keluarga, baik tetangga, apalagi kalau kita sering dengar ada yang ribut gitu ya.
Nah, sekarang kalau misalnya sudah kejadian seperti ini, tentu harus ada penanganan yang khusus terhadap korban dalam hal ini.
Korban yang masih hidup ya tentu saja, kalau yang tewas tentu kan harus ada proses yang dimakamkan dan lain sebagainya.
Tetapi program korban yang masih hidup yang mengalami trauma tentu harus ada.
Terapi pemulihan ya, terutama dari sisi kehilangan anaknya, kemudian juga dari sisi ketakutannya.
Dan bahwa keselanjutannya, keberlangsungan hidupnya tentu harus diperhatikan.
Nah, terhadap pelaku tentu juga harus ada proses pendampingan.
Karena saya yakin walaupun sudah hampir dapat dipastikan akan menjalani hukuman.
Tetapi kan tentu harus ada proses untuk mendampingi.
Lalu kemudian juga mengatasi kondisi kondisi psikologis yang dihadapi.
Agar supaya yang bersangkutan bisa tetap menjalani proses hukum ya yang kuat.
Untuk supaya sampai ke menerima proses hukumnya dan ada vonis dan lain sebagainya.
Karena jangan sampai nanti di tengah jalan mungkin ada faktor-faktor yang tidak kita inginkan.
Karena tidak mendapatkan pendampingan psikologis.
Oke, singkat saja.
Berbicara mengenai deteksi dini, kita harus menyadari bagaimana mengelola emosi.
Tapi sampai batasan mana kita juga harus menyadari bahwa kita sampai di titik tidak bisa mengelola emosi.
Dan harus meminta bantuan profesional.
Dan jangan malu untuk meminta bantuan profesional.
Mbak Cassandra, tanggapannya.
Singkat ya, saya sering kali menyampaikan tentang psychological check up.
Orang mungkin merasa bahwa itu adalah sesuatu hal yang tidak perlu.
Tetapi justru hal ini merupakan hal yang sangat penting.
Karena kita sering kali tidak tahu pasti batasnya ada di mana.
Itu alasannya mengapa dibiasakan untuk adanya psychological check up untuk mengecek kondisi psikologis tersebut.
Terutama apabila memang ternyata ada masalah-masalah.
Jadi jangan sampai menganggap segala sesuatu itu adalah suatu hal yang biasa, yang kecil.
Jadi kita harus menanggapi kondisi psikologis itu secara serius.
Baik, Mbak Cassandra, terima kasih sudah berbincang bersama kami di Prime News malam hari ini.